Senin siang, Kementerian Perhubungan membuka pendaftaran mudik gratis 2022.
Dengan dua transportasi, yaitu bus penumpang dan truk untuk mengangkut sepeda motor.
Sebanyak 585 bus disiapkan untuk mengangkut penumpang.
Dengan rincian 459 bus pada masa mudik dan 126 bus untuk arus balik.
Keberangkatan pertama bus penumpang mudik akan dimulai pada 18 April 2022.
Atau 4 hari menjelang Lebaran.
Selain bus, Kementerian Perhubungan menyiapkan 30 truk untuk mengangkut sekitar 900 sepeda motor.
Registrasi dan penyerahan sepeda motor bisa dilakukan mulai 17 April 2022.
Pendaftaran mudik gratis Kementerian Perhubungan sudah bisa diakses melalui aplikasi resmi.
Yaitu Mitra Darat mulai Senin pukul 2 siang.
Mudik gratis ini untuk mengurangi jumlah pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Agar tidak terjadi kecelakaan saat berkendara.
Namun calon pemudik program mudik gratis Kementerian Perhubungan.
Di Kota Tangerang, Banten merasa kecewa lantaran tidak dapat mendaftar pada hari pertama.
Meski telah menunggu hingga Senin siang, para calon pemudik tidak dapat mengakses aplikasi Mitra Darat.
Sedangkan petugas posko mudik gratis tidak dapat memastikan aplikasi dapat diakses.
Belum bisa sama sekali malah ini, malah hilang, nggak tahu gimana caranya.
Kata petugasnya seperti apa?
Itu juga harus.
Dia juga cuma suruh.
Ya itu juga.
Ini ketiga.
Juga. Nggak bisa ngasih kepastian ya.
Kurang ada kepastiannya.
Susah Pak ini Pak.
Udah bolak-balik nih.
Itu gimana? Ada masukan atau sedikit kecewa, Pak, dengan ini? Ya.
Ya mungkin agak kecewa.
Karena saya datang dari Tigaraksa jauh-jauh.
Untuk mengakomodasi tingginya minat calon pemudik terhadap transportasi kereta api,
PT Kereta Api Indonesia kembali menyiapkan kuota sebanyak 487 ribu tiket kereta tambahan.
Padahal sebelumnya PT KAI telah menyiapkan kuota 3,5 juta tiket kereta api untuk angkutan Lebaran tahun ini.
Tiket untuk kereta tambahan bisa dipesan mulai Senin 13 Maret.
Sekitar 22.000 tempat duduk per hari yang kami tambahkan.
Adapun kereta api tambahan tersebut.
Kami tambahkan terutama pada rute-rute favorit.
Seperti Jakarta-Solo, Jakarta-Surabaya, Bandung-Semarang, dan Yogyakarta-Surabaya, serta beberapa rute lainnya.
Pemesanan tiket kereta tambahan dapat dilakukan melalui aplikasi KAI Akses ataupun laman situs kai.id.
Tiket juga bisa dipesan di berbagai mitra penjualan resmi yang sudah bekerja sama dengan PT KAI.
Tim Liputan CNN Indonesia.